Pemerintah telah menetapkan larangan mudik Lebaran pada 6 hingga 17 Mei.
Namun sebelum rentang waktu tersebut, warga diizinkan untuk mudik.
Kepala Korps Lalu Lintas Polri Irjen Polisi Istiono dalam keterangan tertulis menyebut
Akan membantu memperlancar pemudik untuk melakukan perjalanan sebelum 6 Mei.
Karena sebelum 6 Mei, pemerintah tidak melarang warga untuk melakukan perjalanan termasuk untuk mudik.
Pada Rabu, sejumlah pemudik terlihat ramai melintas di jalan utama Pantura, Jawa Barat.
Salah satunya terpantau di ruas Jalan Pantura Subang dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Pemudik banyak yang beristirahat di sejumlah titik seperti di SPBU, minimarket, dan masjid.
Menurut salah satu pemudik, ia terpaksa pulang kampung karena usaha dagang yang dilakukan.
Selama bulan Ramadan harus tutup.
Selain itu, mudik di awal Ramadan dilakukan untuk menghindari penyekatan oleh petugas pada masa mudik mendatang.
Kalau mengidap pelelangan sih sebenarnya iya juga.
Cuma kan seenggak-enggaknya daripada saya di Jakarta.
Nggak ada usaha lagi, mendingan saya pulang aja gitu.
Adapun Korlantas Polri telah menyiapkan 333 titik penyekatan dari Lampung hingga Bali.
Untuk menghalau masyarakat yang melakukan mudik Lebaran.
Sementara itu, Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Berencana untuk melakukan penyekatan di jalur tikus untuk mengantisipasi pemudik.
Nantinya akan ada sekitar 16 titik penyekatan di wilayah DKI Jakarta dan daerah penyangga.
Nah, ini nanti akan kita buatkan penyekatan-penyekatan.
Dan tentu nanti ada upaya-upaya kita untuk ekstra melakukan pemeriksaan.
Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya Kombes Sambodo Purnomo Yogo menyebut,
Polda Metro Jaya akan mendirikan pos pengaman dan akan melakukan pemeriksaan terhadap pengendara.
Adapun 16 jalur tikus yang menjadi titik penyekatan tersebar dalam 5 wilayah Polres yang berbeda.
Yakni 5 titik di Polres Kota Tangerang,
Dua titik di Polres Tangerang Selatan.
Dua titik di Polres Depok.
Tiga titik di Polres Bekasi Kota.
Dan 4 titik di Polres Bekasi Kabupaten.
Selain di jalur tikus, polisi juga telah menyiapkan titik penyekatan di sejumlah jalan tol.
Jalan arteri, hingga di terminal bus.
Nantinya, jika kedapatan ada pengendara yang melanggar,
Sanksinya akan diputar balikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.